Ya, masih bersama Insight, kita berbicara mengenai skizofrenia dan seberapa besar peluang pengidap skizofrenia untuk sembuh.
Dan bagaimana pengobatan serta fasilitas kesehatan jiwa di Indonesia?
Kita lanjutkan dialog bersama Nova Riyanti Yusuf, dokter spesialis ilmu kedokteran jiwa.
Tadi juga Nova, kita sudah berbicara mengenai jenis-jenis ya dari penyakit ini, sebenarnya penyakit mental ya, skizofrenia itu dan juga penyebabnya.
Sebenarnya kalau ya kita lihat itu masih simpang siur lah kira-kira apa yang memicu penyakit skizofrenia ini.
Tapi saya punya teman yang memiliki salah seorang keponakannya itu mengidap skizofrenia, pada saat itu dia umur 4.
Anaknya normal, tapi entah tiba-tiba apa yang terjadi, mungkin eksperimen dengan narkoba atau belum tahu, tapi yang jelas di sekolahnya juga performance-nya mulai menurun.
Dan menunjukkan gejala yang berbeda ya, ada perubahan dari moodnya dan lain sebagainya.
Akhirnya didiagnosa bahwa ya mengidaplah skizofrenia atau menderita skizofrenia.
Usia puberti ya, usia 13 itu ke atas katanya lebih rentan ya untuk terkena skizofrenia.
Jadi memang untuk skizofrenia onsetnya itu banyak juga yang terjadi early onset atau pada usia anak atau remaja.
Kalau usia remaja kita sadari betul bahwa pada usia-usia itu mereka cenderung menjadi lebih rentan terhadap segala sesuatu.
Karena itu adalah secara psikososial itu adalah umur di mana mereka begitu.
Bergejolak.
Mereka sedang mengalami puberti pada saat itu.
Puberty, kemudian mereka harus menghadapi sebuah perubahan fase kehidupan dari yang mereka ingin independen di situ.
Nah, itu yang saya katakan ada teori-teori double bind atau apa gitu ya yang mempengaruhi itu.
Nah, Dan hormonnya juga mungkin saat itu sedang bergejolak, fluktuatif ya.
Betul sekali. Oleh karena itu sebenarnya yang paling penting adalah kita selalu menyadari, oh, oke, ini usia rentan.
Tapi problemnya kenapa kita tidak lebih gencar untuk melakukan program yang sifatnya promotif, preventif.
Dalam arti lakukanlah screening.
Di Amerika sekarang lagi dibuat.
Tapi pada saat apa sehingga orang tua merasa bahwa oke, saya harus melakukan screening ini terhadap anak saya, jangan-jangan.
Kewajiban pemerintah. Kena.
Itu kewajiban pemerintah.
Dia membuat mental health.
Salah satunya adalah ini.
Upayanya adalah, dan di Amerika juga mengeluarkan sebuah kewajiban untuk screening depresi.
Nah, ini artinya tujuannya apa?
Karena kadang-kadang mereka kan ada peer ya.
Ada peer, mereka lebih percaya peer.
Waktu yang lebih banyak dihabiskan mereka dengan teman di sekolah dan lain sebagainya.
Ada peran guru di sana.
Oleh karena itu screening saya rasa itu hal yang bisa dilakukan.
Itu bisa termasuk yang di screening di sekolah atau school setting.
Jadi mungkin guru juga sudah harus melihat mungkin ada perubahan atau ada sesuatu yang.
Kita masuk ke sekolah-sekolah.
Memang penelitian ini harus, saya rasa tidak perlu penelitian lah.
Tinggal dilakukan saja.
Tinggal dilakukan penelitiannya apakah intervensi ini efektif atau tidak.
Sebenarnya skizofrenia itu bisa disembuhkan sebagai penyakit.
Ada obat-obatannya kan?
Apa yang perlu?
Penanganannya seperti apa?
Dia akan mengalami remisi tentunya. Jadi
Jadi kan biasanya ada gejala positif, gejala negatif.
Kalau kita menilai seseorang dengan skizofrenia.
Gejala positif itu biasanya waham.
Biasanya itu akan dinilai.
Oh, ada berkurang ya.
Ada juga gejala-gejala negatif.
Tidak ada motivasi.
Ya, jadi motivasi. Iya.
Nah, ini kan tetap akan dinilai.
Bisa kok, mereka bisa sembuh.
Tapi pengobatannya itu sendiri apa?
Apakah dalam bentuk pil, tablet, atau?
Pengobatannya adalah kadang-kadang memang sedihnya.
Kita berikan antipsikotik.
Tapi sekarang pasien itu berhak kok untuk.
Mengetahui efek samping dari obat yang diberikan.
Ada jenis-jenis tertentu yang memang efektif menghilangkan gejala positif.
Dia utama seperti halusinasi dan waham.
Jadi kalau mengambil obat itu.
Tidak akan menghalusinasi lagi.
Sehingga bisa membedakan antara mana yang real dan mana yang tidak. Ada yang itu bertahap.
Jadi ada yang efektif.
Saya ingat salah satu profesor saya berkata begitu.
Setiap pasien respon terhadap.
Pemberian obat terhadap mereka.
Jadi tergantung seberapa beratnya ya.
Tergantung seberapa beratnya.
Artinya caregivers memperhatikan dia minum obat atau tidak.
Tapi dia juga berhak tahu mana obat yang menimbulkan efek samping.
Yang dia akan alami.
Nah, berapa lama obat-obatan ini perlu diberikan?
Dan apakah ini harus terus menerus dimakan atau dikonsumsi seumur hidup?
Atau bisa berhenti setelah?
Yang memang sangat lama sekali.
Dan memang kebanyakan akhirnya berujung ke pengobatan seumur hidup.
Supaya tidak relapse ya.
Supaya tidak relapse gitu. Karena.
Karena ada banyak faktor yang akan menimbulkan dia menjadi.
Tapi pada saat dia kembali ke masyarakat.
Dia dianggap damage good.
Yang mana orang tidak lagi melihat dia seperti premorbid.
Atau sebelum dia sakit.
Dia memang mengalami gangguan fungsi.
Dia mengalami gangguan fungsi mungkin interpersonal.
Berbeda cara berbicaranya, komunikasinya.
Kemudian dalam fungsi pekerjaan. Nah,
Pada saat dia kembali ke masyarakat.
Biasanya masyarakat kita belum terbiasa untuk menerima kembali seseorang yang baru kembali misalnya dari rumah sakit jiwa.
Nah, makanya di Italia dia pakai teorinya si Basaglia.
Psikiater bernama Basaglia.
Semua balik ke community base.
Supaya tidak ada stigma.
Stigma ini masih merupakan salah satu yang dampak negatif ya.
Mungkin orang reaksinya takut ya.
Karena jangan-jangan apa yang dilakukannya tidak bisa diprediksi.
Mungkin bisa melakukan kekerasan dan lain sebagainya.
Itu masih ada ya.
Dr. Nova melihat penanganan di Indonesia terhadap pasien skizofrenia?
Kemarin dalam Undang-Undang Kesehatan Jiwa.
Kita benar-benar menginginkan ada empat upaya yang benar-benar komprehensif dan terintegrasi.
Rehabilitatif ini di antaranya adalah untuk membantu mereka kembali ke dalam masyarakat.
Kembali melebur ke dalam fungsi dia sebagai seorang makhluk sosial di masyarakat.
Ini biasanya terputus ini.
Keempat upaya ini biasanya terputus.
Memang belum ada undang-undang yang mengatur.
jadi terakhir aja
tapi belum ada undang undang yang mengatur bagaimana
Upaya terintegrasi untuk upaya kesehatan jiwa.
Untuk pelayanan kesehatan jiwa.
Sekarang sudah ada dalam Undang-Undang Kesehatan Jiwa.
nomor delapan belas tahun dua ribu empat belas
Tapi baru ya undang-undang ini.
Tahun 2014.
Salah satu peraturan Menteri Kesehatan yang keluar baru, harusnya sudah semua sih.
Yang khusus difokuskan untuk skizofrenia.
Kesehatan jiwa?
Peraturan Menteri Kesehatan nomor 77 tahun 2015 baru keluar Desember kemarin.
Itu adalah pedoman pemeriksaan kesehatan jiwa untuk kepentingan hukum.
Jadi kalau misalnya ada orang dicurigai punya gangguan jiwa tapi melakukan tindak pidana.
Jadi dia tidak bisa diperlakukan seperti kriminal lainnya yang mungkin tidak memiliki penyakit atau gangguan jiwa.
Ya, tetap intinya kalau menurut Undang-Undang Kesehatan Jiwa ada dua.
Yang pertama menilai kemampuan dia bertanggung jawab.
Karena kemampuan dia bertanggung jawab itu begini.
Apakah dia menyadari?
Nilai dari tindakannya itu.
Misalnya dia melakukan pembunuhan.
Ini yang terburuk.
Dia melakukan pembunuhan.
Dia tahu tidak sih itu secara uji daya nilai itu tidak benar.
Nah, dia tahu nggak sih resikonya kalau kamu melakukan itu kamu bisa dipenjara.
Itu salah, itu berdosa.
Dan itu ada tesnya semua?
Ya, itu ada tes semua.
Sudah diatur secara lengkap di dalam ini.
Dalam Peraturan Menteri Kesehatan sebagai turunan Undang-Undang Kesehatan Jiwa.
Tapi kalau di Jepang, yang mana kita ada juga di Undang-Undang Kesehatan Jiwa pasal 53.
buah rumah sakit jiwa harus diatur
Harus punya satu bangsal khusus untuk semacam maximum security ward.
Kalau di Jepang itu letaknya 1 jam dari Tokyo.
Saya pernah lihat contohnya.
Yang mana dia ya di situ tetap rumah sakit jiwa.
Setting rumah sakit.
Tapi dia tidak bisa bunuh diri.
Dia tidak bisa.
Jadi diproteksi ya.
Kalau yang saya tahu yang di Australia ini masih keponakan dari teman saya itu.
Tapi didorong untuk mandiri.
Misalnya untuk memiliki apartemen sendiri.
Dan juga untuk belajar skill.
Dan untuk memiliki pekerjaan.
Nah, tapi ya memang harus ada semacam program yang jelas kan.
Yang diinisiasikan oleh pemerintah di Indonesia ini kan.
Tadi Dokter Nova mengatakan mengenai pemasungan yang semakin meningkat.
Apa yang masih perlu diperbaiki ya dalam penanganan pasien sakit jiwa?
Jadi khusus untuk masalah pemasungan.
Itu adalah the last resort.
Tidak mungkin keluarga yang mencintai akan memutuskan untuk melakukan pemasungan.
Kalau segala sesuatunya sudah tersedia bagi mereka.
It's more convenient untuk membawa ke fasilitas pelayanan kesehatan.
Daripada di halaman belakang rumahnya ada semacam kandang.
Ada anggota keluarga.
Mungkin juga karena ketidakpahaman terhadap penyakit itu.
Dan ada rasa ketakutan dan.
Tapi kita punya 9.500 puskesmas misalnya.
Yang memberikan pelayanan kesehatan jiwa itu tidak.
Yang lain ke mana?
Jadi tenaga medis kita pada intinya masih belum cukup ya untuk menangani perawatan Bisa dilatih.
Perawat ada cukup banyak.
Lebih banyak tentunya dari dokter.
Dokter umum semua punya kompetensi.
Yang penting pemerintah mau puskesmas menjalankan program pelayanan kesehatan jiwa.
Karena di situ puskesmas juga bisa melakukan outreach ke masyarakat gitu.
Tetap di situ ujung tombaknya. Baik.
Kita juga harapkan dengan adanya undang undang baru ya kesehatan jiwa ini.
Penanganan dan rehabilitasi serta penyembuhan terhadap pasien.
Penyakit jiwa itu juga bisa berlangsung dengan baik.
Sekali lagi terima kasih.
Dan Dr. Nova juga sudah menulis buku ya.
Ini adalah. Ya, itu sebelum di Google kan ya. Oke, ya.
Dan para pengidap skizofrenia bisa saling menguatkan dan memberi support.
Melalui Komunitas Peduli Skizofrenia Indonesia atau KSPI.
Nah, apa saja kegiatan KSPI?
Kita akan hadirkan perbincangannya setelah informasi berikut.